Musisi dan caleg Partai Gerindra Ahmad Dhani hari ini kembali dijadwalkan diperiksa sebagai saksi kasus penipuan serta penggelapan proyek villa di Kota Batu, Jawa Timur.
Pemeriksaan dilakukan di Mapolda Jawa Timur.
Pemeriksaan dijadwalkan pada pukul 14.
Ini adalah pemeriksaan kedua yang harus dijalani Ahmad Dhani sebagai saksi kasus penipuan dan penggelapan dalam perkara gagal bayar pinjaman utang senilai 200 juta pada seorang pengusaha.
Seharusnya pemeriksaan ini dilakukan kemarin, tetapi karena alasan sibuk, Dhani meminta ditunda pada hari ini. Rangga Umara, produser CNN Indonesia di Markas Polda Jawa Timur akan memberikan informasi terkait hal ini.
Pemeriksaan kali ini? Silakan dengan laporan Anda. Ya, selamat sore Yuda. Yuda, sudah lewat dari 2 jam dari jadwal yang sudah ditetapkan oleh polisi atas pemeriksaan Ahmad Dhani, musisi kum politikus Partai Gerindra, caleg Partai Gerindra di Surabaya, Dapil 1 Surabaya dan Sidoarjo ini sudah dilalui dan sampai sekarang hingga saat ini, hingga pukul 4, pukul 16 saat ini pun Dhani belum juga datang ke Mapolda Jawa Timur untuk menjalani pemeriksaan kedua dalam kasus gagal bayar atau dalam kasus dugaan penipuan dan penggelapan di mana Ahmad Dhani berstatus sebagai saksi.
Seorang penyidik tadi mengatakan bahwa sebenarnya Ahmad Dhani ini sudah datang, sudah sampai di Surabaya dan sudah menginap di sebuah hotel di wilayah Gayungsari, Surabaya ini sejak pukul 9 atau pukul 10 tadi pagi. Dan
Karena itu mungkin hampir bisa dipastikan bahwa Ahmad Dhani pasti akan datang.
Untuk menjalani proses pemeriksaannya di Mapolda Jawa Timur ini. Hanya memang terlambat sampai beberapa jam.
Informasi terakhir yang saya dapatkan mengatakan bahwa Dhani akan sampai di Mapolda Jawa Timur ini sekitar pukul 4.30 atau pukul 5 dan kemudian akan masuk ke ruangan penyidik untuk menjalani pemeriksaan sebagai saksi dalam kasus dugaan penggelapan dan penipuan ini.
Nah, ini sebenarnya pemeriksaan ini sendiri adalah pemeriksaan.
Kedua yang harus dilakukan Ahmad Dhani dalam kasus dugaan penipuan dan penggelapan ini, dan sampai karena sebenarnya pemeriksaan sendiri harusnya sudah dilakukan sejak hari Selasa kemarin.
Tetapi karena Ahmad Dhani kemudian meminta untuk pemunduran jadwal pemeriksaan dilakukan pada hari ini, kemudian polisi setuju dan akhirnya dilakukan pemeriksaan atau dijadwalkan pemeriksaan pada sore ini.
Memang kalau bisa Anda lihat tadi begitu antusias wartawan yang sudah menunggu di sini di Mapolda Jawa Timur ini, bahkan sejak tadi pagi sudah mulai menunggu dan memang masih setia menanti untuk menunggu kedatangan Ahmad Dhani untuk menjalani proses pemeriksaan di Mapolda Jawa Timur ini.
Dan Yuda, menurut Kombes Frans Barung Mangera, Kabid Humas Jawa Timur, dalam pemeriksaannya
Pemeriksaan kedua ini polisi ingin memastikan atau berusaha untuk menggali lebih dalam lagi sejauh mana peran Dhani dalam dugaan penipuan dan penggelapan ini.
Selain itu juga untuk meng-cross check-kan, untuk mengkonfrontir apa yang sudah didapatkan polisi, hasil-hasil pemeriksaan yang sudah didapatkan polisi saat polisi melakukan pemeriksaan terhadap Edi Rumpoko.
Edi Rumpoko ini adalah wali kota, mantan wali kota Batu yang sekarang berstatus sebagai tersangka kasus korupsi.
Oleh KPK yang diduga oleh polisi mengetahui betul bagaimana proses perjanjian peminjaman antara Ahmad Dhani dengan salah satu pengusaha yang melaporkan kasus ini kepada polisi.
Sehingga pada saat itu polisi menduga bahwa ada pertemuan antara Ahmad Dhani dengan salah satu pengusaha di mana Ahmad Dhani menawarkan sebuah investasi dengan pinjaman senilai 400 juta.
Tetapi dalam
Jangka waktu yang sudah ditentukan, Ahmad Dhani hanya bisa membayar sebanyak 200 juta.
Sisanya tidak bisa terbayar meskipun pihak pengusaha yang dipinjami itu sudah melakukan berbagai macam upaya.
Dari mulai penagihan hingga somasi.
Nah, di Jawa Timur sendiri ini tidak hanya kasus pertama saja, karena Jumat depan Ahmad Dhani juga akan menjalani pemeriksaan sebagai tersangka untuk kasus yang lain, yaitu kasus pencemaran nama baik.